Asrama haji menjadi komponen penting dalam keberangkatan calon jemaah haji.
Selain sebagai lokasi transit sebelum ke bandara,
Di asrama haji adalah lokasi terakhir verifikasi dan administrasi jemaah.
Termasuk pula pembekalan dan pemberian living cost jamaah haji.
Di Embarkasi Surabaya, calon jemaah haji tinggal di Asrama Haji Surabaya.
Berkisar 24 jam sebelum diberangkatkan bersama ke Bandara Internasional Juanda.
2 pekan jelang keberangkatan kloter pertama tahun ini,
Asrama Haji Surabaya pun dinyatakan sudah siap.
Alhamdulillah ngerasain dulu ya gimana nih suasana atau rasanya di dalam kamar asrama haji.
Semoga nanti benar-benar nular jadi calon jemaah haji. Amin.
Nah, kalau di sini yang terasa ketika saya masuk ini benar-benar nyaman.
Jadi kalau di Asrama Haji Sukolilo Surabaya ini perumpamaannya seperti hotel bintang 3 lah.
Satu kamar itu ada yang 3, 4, sampai
Tempat tidur seperti ini, ada juga yang susun.
Kemudian ketika kita masuk, kita mendapatkan beberapa fasilitas.
Mulai dari air minum, fasilitas kebersihan.
Termasuk juga kalau untuk di dalam kamarnya ini ada televisi, pendingin udara.
Sama juga untuk di kamar mandinya ini ada air panasnya.
Jadi benar-benar nyaman sejauh ini.
Semoga cepat nular ya.
Embarkasi Surabaya sendiri memberangkatkan calon jemaah haji.
Tidak hanya asal Provinsi Jawa Timur, namun juga Bali dan Nusa Tenggara Timur.
Tahun ini diberangkatkan berkisar 36.000 jemaah yang terbagi menjadi 87 kelompok terbang atau kloter.
Masing-masing kloter terdiri dari 450 jemaah.
Pergantian tiap kloter pun fasilitas kamar seperti spray diganti baru.
Sisanya masih terdapat perbaikan minor seperti pengecatan ulang dan menambah pegangan toilet untuk jemaah difabel dan lansia.
Asrama Haji Surabaya di masa puncak kasus COVID-19 lalu sempat menjadi kawasan isolasi.
Pengelola meyakinkan situasi asrama sudah steril lebih setahun yang lalu.
Sudah kita lakukan sterilisasi itu mulai tahun 2022 bulan Maret.
Itu sudah kita steril.
Jadi kemarin juga ada penyemprotan dari pihak Pemkot.
Dari kita juga ada sterilisasi untuk obat itu.
Ya, sudah setahun lalu.
Jemaah haji berusia lanjut pun diprioritaskan berangkat terlebih dahulu.
Wida Subianto, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.